Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gue tau lo cuma pengen ngancem gue kan?
Lo pikir gue takut apa?
Kering. Udah ya.
Boleh tahu kenapa sih hak asuhnya Rena?
Itu masih dipertimbangkan.
Hari ini benar-benar dilepas.
Karena mereka tahu.
Gue ini mantan narapidana.
Mereka nggak bisa.
Ngasih kepercayaan kepada orang tua.
Yang pernah ngelakuin tindakan.
Kejahatan dulunya, Min. Salahku.
Kenapa harus seperti ini?
Selalu disangkut pautin sekarang.
Semua salah gue. Enggak.
Sebenarnya apa yang terjadi bukan gue yang ngelakuin.
Bukan gue yang salah.
Gak salah kok, lo gak salah, lo gak salah. Ya.
Itu orang yang baik, Din.
Hati gue sakit banget sekarang, Mir.
Rena gak bisa.
Andin dan Mirna itu dekat sekali ya.
Apa mereka udah lama kenal?
iya jaar dapat kok gugupin
Sampaikan ke Pak Nino. Kalau bisa sekarang ya, Mbak ya.
Soalnya dokumennya.
oh benar sih
Ya Mbak, kasih Mbak.
Lapor Pak Randy, surat sudah diantar ke ruangan Pak Nino.
Amplopnya sudah diantar ke ruangan Pak Nino.
Harusnya dia sudah menerimanya, Pak.
Kalau malam ini Nino membaca amplop itu.
Papa telepon kamu karena Papa penasaran.
Gimana hasil perkembangan hak asuhnya Rena?
Hak asuh Rena lepas dari saya, Pak.
Padahal kemarin itu Papa udah kasih testimoni yang bagus sekali loh, Al.
Mama Sarah juga.
Kok bisa hak asuhnya Rena dicabut?
Sebelumnya saya mau minta maaf, Pak.
Saya bukannya mau menjelek-jelekan.
Tapi alangkah lebih baiknya papa bicara langsung sama mama.
Tanyakan langsung ke mama, Pak.
Kenapa hal ini bisa terjadi?
Mama Sarah kenapa, Al?
Papa langsung tanya aja ke mama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lo pikir gue takut apa?
Sekarang gue harus tahu apakah Nindi itu udah meninggal atau belum.
Gue harus tanya ibu panti.
Selamat sore, Pak.
Ini Pak Nino.
Tadi ada kurir mengantar dokumen ini untuk Bapak.
Saya kembali dulu ya. Ya.
Selamat sore, Pak.
Ini Pak Nino.
Tadi ada kurir mengantar dokumen ini untuk Bapak.
Saya kembali dulu ya. Ya.
Sekarang ini kan kamu udah baikan sama Elsa.
Jadi mama ada saran.
Buat kamu gimana?
Kalau nanti malam kita.
Makan malam sama-sama.
Gimana menurut kamu?
Ini juga baru kelar mau pulang.
Yaudah kalau gitu.
Aku langsung ke rumah ya.
Bagus kalau gitu.
Ya udah, tapi sekalian ya kamu bilangin sama Elsa.
Rencana ini, soalnya sekarang Elsa nggak ada di rumah.
Sampai ketemu di rumah ya.
Sampai ketemu, Ma.
Jadi begini, Bu, saya dengar kabar soal.
Anak yang saya titipkan di panti asuhan ini.
Itu saya tanya dulu sama Bu Astri ya. Soalnya yang berwenang menjawab adalah Bu Astri.
Namun kebetulan Bu Astri lagi ada keperluan. Tapi sih katanya nggak lama.
Oh, ya nggak apa-apa, saya tunggu aja.
Sa, kamu bisa pulang ke rumah sekarang?
Soalnya ntar malam aku mau ngajak kamu sama mama kita makan malam sama-sama.
Iya, sekarang. Soalnya kan ntar waktunya makin mepet. Bisa kan?
Kenapa harus sekarang sih? Kan gue lagi nunggu Bu.
Tapi mending gue pulang aja deh. Hubungan gue sama Nino gak boleh renggang lagi.